Mulai September ini sampai akhir tahun, semua siswa dan mahasiswa di seluruh Indonesia akan mendapat subsidi kuota internet untuk pembelajaran secara online.
Pelajar sekolah mendapat kuota 35 GB per bulan, sedangkan mahasiswa diberi 50 GB.
Tak hanya peserta didik, tenaga pengajar seperti guru dan dosen serta guru besar juga memperoleh subsidi kuota internet, masing-masing 40 GB dan 50 GB.
Program subsidi dengan anggaran 7,2 triliun rupiah ini untuk memaksimalkan pembelajaran secara online. Pertama, kita mempunyai database seluruh dosen, mahasiswa.
Kita mempunyai. Tinggal sekarang kita minta updating supaya nanti tidak yang kita berikan itu ternyata nomor yang sudah mati misalnya, tidak lagi digunakan atau sudah ganti nomor, ganti provider dan sebagainya.
Skema penyaluran subsidi ini bekerja sama dengan sejumlah provider atau operator seluler.
Nomor aktif peserta didik dan tenaga pendidik akan diisi kuota secara otomatis setiap bulan dan dibayarkan negara langsung ke provider.
Ada operator yang memang jaringannya sangat luas secara nasional.
Tapi banyak juga operator-operator yang dia tidak bisa atau tidak memiliki jaringan sampai ke wilayah-wilayah.
Apalagi di Indonesia Timur.
Itu biasanya kalau di Indonesia Timur biasanya ada operator-operator tertentu.
Nah, ini problem tersendiri.
Henry menyarankan Kemendikbud melakukan pendataan secara akurat dan berjenjang.
Selain pemerataan akses, persoalan lain yang mencuat adalah ketimpangan fasilitas smartphone di kalangan masyarakat miskin.
Ketua Komisi 10 DPR Syaiful Huda berpandangan, Kemendikbud perlu menghitung ulang kebutuhan kuota internet tersebut.
Agar tidak semua siswa atau tenaga didik memperoleh subsidi.
Dia mengusulkan agar sebagian anggaran dialihkan untuk menyubsidi pembelian smartphone bagi keluarga miskin.
Artinya, ketika ada satu nomor handphone disubsidi 4, karena ada 4 anak di situ,
Anak yang lain hampir pasti tidak bisa melaksanakan PJJ karena tidak punya smartphone.
Nah, pada konteks ini kami mendorong kepada Kemendikbud selain subsidi kuota,
Objektif yang kedua saya ingin saya dorong adalah, dan ini saya sampaikan.
Kita sampaikan berkali-kali, harus ada skema subsidi smartphone.
Sementara itu, anggota Ombudsman Alvin Lee menyoroti skema kerjasama pemerintah dengan operator seluler.
Menurutnya, pemerintah perlu belajar dari polemik pendistribusian program Kartu Prakerja dengan pelibatan pihak swasta.
Menurutnya aspek transparansi sangat penting.
Saya kira di Kementerian Pendidikan perlu mempersiapkan sistem pengelolaan pengaduan khusus untuk ini.
Mengingat penerima manfaatnya ini banyak, jadi harus siap untuk cepat tanggap dan menindaklanjuti jika ada keluhan-keluhan masuk.
Belajar jarak jauh secara online saat ini menjadi keniscayaan untuk memutus mata rantai penyebaran virus COVID-19.
Dengan bantuan kuota internet ini, diharapkan tidak ada lagi daerah yang memuacanakan sekolah tatap muka.
Joni Aswira, Jakarta.